Inilah video amatir yang memperlihatkan suasana saat Aiptu Endang Rahman bersama sejumlah rekannya
Dari Polsek Ciawi saat mengevakuasi seorang warga yang akan melahirkan untuk dibawa ke puskesmas.
Saat akan dibawa ke puskesmas, ibu ini ternyata sudah tidak bisa menahan kontraksinya. Alhasil,
Para polisi dibantu warga sekitar harus segera membantu sang ibu agar proses persalinannya dapat
Berjalan lancar. Proses persalinan pun terpaksa dilakukan di dalam mobil patroli. Ketika kami
Sedang apel untuk melaksanakan penyemprotan secara massal. Tiba-tiba ada warga berteriak-teriak.
Menyampaikan bahwasanya ada yang akan melahirkan, minta tolong untuk diantar ke puskesmas. Namun ketika sudah
Dinaikkan di mobil.
Tiba-tiba saat berangkat melahirkan. Minta pertolongan kepada warga yang lain, ya, alhamdulillah.
Mungkin berkat pertolongan Allah, ya, sehingga walaupun yang melahirkan ini bukan medis, ya, anggota kami.
Tapi alhamdulillah selamat. Setelah berhasil melahirkan, sang ibu dan bayi langsung dibawa ke puskesmas untuk
Dengan bobot 2,8 kg bersama sang ibu sudah dalam penanganan tenaga medis Puskesmas Ciawi. Keduanya
Dalam kondisi sehat. Saya berterima kasih kepada anggota dari Polsek Ciawi, Polres Tasikmalaya.
Kota. Alhamdulillah saya dan bayi selamat dan sehat. Beratnya 2,8. Alhamdulillah laki-laki. Aksi heroik anggota
Polisi Polsek Ciawi ini pun mendapatkan apresiasi dari warga dan warganet. Tim Liputan CNN Indonesia.